Selanjutnya kita akan pantau bagaimana kondisi demonstrasi di depan gedung DPR.
Sudah ada rekan kami Arya Dita Utama.
Sejauh ini seperti apa jalannya demonstrasi?
Dan kita tahu bersama bahwa tuntutan utama tentu adalah penolakan kenaikan harga BBM.
Tapi apa saja poin tuntutannya kemudian yang disuarakan?
Halo, selamat siang Bram. Dapat informasikan.
Saat ini masih berlangsung demo di depan gedung DPR.
Anda bisa lihat memang suasana di sini.
Anda bisa lihat sendiri bahwa memang ini cukup meriah, cukup kondusif.
Memang tidak ada situasi yang mencekam atau apa.
Memang kita bisa lihat bahwa memang para buruh yang menggelar unjuk rasa juga masih saat ini terlihat.
Tadi berjoget-joget bersama-sama.
Selain itu juga kita informasikan juga bahwa arus lalu lintas memang saat ini mengalami sedikit rekayasa lalu lintas.
Memang karena memang ada jumlah buruh yang tumpah ruah sampai ke jalan.
Subroto sehingga memang menyebabkan arus lintas ini tidak bisa dilalui oleh tiga lajur.
Tapi meski begitu pihak kepolisian sudah menyiapkan.
Satu jalur atau satu jalur busway yang bisa digunakan oleh masyarakat untuk terus beraktivitas.
Nah, sementara kita saat ini sudah ada Presiden KSPI yaitu Said Iqbal.
Selamat siang, Pak Said.
Ini kan poin-poinnya adalah penolakan kenaikan harga BBM.
Tapi selain itu apa aja sih yang kira-kira?
Pada hari ini aksi diorganisir oleh Partai Buruh dan organisasi Serikat Buruh, petani, nelayan, miskin kota.
Kerja rumah tangga dan juga guru honorer dan aktivis perempuan.
Tuntutannya ada tiga.
Tolak kenaikan harga BBM.
Yang kedua adalah tolak Omnibus Law, Undang-Undang Cipta Kerja.
Harga kontrakan rumah misal sudah naik 50 sampai 100 ribu rupiah dari harga semula.
BLT aja dikasih cuma 4 bulan, Rp150.000 per bulan.
Itu yang berupah di bawah 3,5 juta.
Bagaimana yang di atas 3,5 juta tapi upah minimum?
Itu sangat memukul daya beli buruh.
Yang kedua, kami datang ke sini tiga isu itu untuk meminta DPR membentuk panja atau pansus DPR.
Karena pintu masuknya gampang.
Pipo telah memberikan harga walaupun RON 89, Pertalite kan RON 90 beda.
Kalau dalam ilmu kimia yang saya pelajari, satu ron itu nggak terlalu besar pengaruhnya.
Ini ada apa?
Berarti inefisiensi Pertamina dan kemauan elit.
Kami percaya Pak Presiden Jokowi akan mendengar suara rakyat.
Oleh karena itu aksi ini akan sampai bulan Desember 2000.
Dan DPR secara bersamaan sudah membentuk.
Panja atau pansus dengan masuknya perbedaan harga antara FIFO dan itu.
Itulah yang ingin kami lakukan.
Apa ada kabar bahwa anggota DPR akan keluar atau nanti Bapak yang akan diundang ke dalam atau gimana nih?
Memang kami tidak mempersiapkan untuk masuk ke dalam.
Kami sudah berkomunikasi agar anggota DPR keluar, terutama pimpinan.
Untuk menyatakan bahwa DPR bersama rakyat siap untuk membentuk pansus atau panja DPR.
Tentang BBM, panja BBM atau pansus BBM.
JHT saja, kepada seluruh netizen melalui CNN TV ini, saya meminta bergerak, bersatu.
Karena kalau kita bersatu, JHT aja kita bisa menang.
Akhirnya presiden mau mendengar suara rakyat, tidak elit-elit menteri itu.
Kemudian juga ketika BPJS kita pun bisa menang.
Saya yakin Presiden akan mendengar suara ini.
Karena apa? Suara rakyat adalah suara Tuhan dan presiden bersama rakyat.
Bukan bersama elit-elit itu, bukan bersama menteri-menteri yang hanya.
Mempertahankan APBN tapi merugikan kesejahteraan dan kesengsaraan rakyat.
Pandemi COVID-19 telah memukul daya beli rakyat.
Seharusnya menteri-menteri berpihak pada itu.
Menteri Keuangan dengan narsisnya mengatakan bahwa konsumsi BBM oleh orang kaya itu bohong besar.
Harusnya Menteri Keuangan saya minta duduk, kami mewakili rakyat, duduk di SPBU.
Dari jam 7 pagi sampai jam 7 malam.
Coba lihat, benarkah orang kaya yang mengsubsidi Pertalite dan solar bersubsidi? Itu bohong.
Ada 120 juta pengguna motor dan angkutan umum itu yang membeli Pertalite dan yang membeli solar bersubsidi.
Jangan berretorika mengadu antara orang kaya dan miskin.
Karena dia nggak pernah jadi orang miskin.
Jadi dia tidak mengerti rasanya, susu tidak terbeli, beras makin mahal, harga cabai melangit.
Dan angkot berteriak karena mereka penghasilannya berkurang.
Karena kalau menaikkan harga, mereka akan ditinggalkan oleh penumpang.
Perlawanan kali ini kami tidak akan diam.
3 tahun kami sudah cukup berdiam.
Tahun 2023 Menteri Tenaga Kerja sudah mengumumkan upah tidak naik.
Kami akan lawan.
Dan ini akan perlawanan besar.
Ujungnya pada bulan November atau Desember, kami akan mengajak seluruh rakyat Indonesia.
Dan para anak muda mahasiswa bergabung dalam mogok nasional.
Yang akan diorganisir oleh Partai Buruh dan KSPI, ORI, KPBI, SPI, KSBSI.
Demikian, terima kasih.
Terima kasih Pak Said untuk waktunya.
Ya, tadi wawancara saya bersama dengan Presiden KSPI atau
Aku sebagai organisir.
Dari acara atau kegiatan unjuk rasa yang di sini.
Memang Anda bisa lihat sudah dihadiri oleh ribuan orang, masih banyak, masih berkumpul di sini.
Meskipun panas-panas, matahari menyengat, mereka tetap masih bertahan di sini.
Masih menuntut supaya tuntutan mereka dikabulkan oleh DPR dan juga oleh pemerintah.
Kita kembali ke Anda, Bram.
Baik, kita tunggu seperti apa kemudian jalannya demonstrasi.
Dan juga apa yang kemudian disebutkan oleh Presiden KSPI.
Terkait dengan adanya beberapa aksi lanjutan yang direncanakan hingga akhir tahun nanti.
Terima kasih atas laporan Anda, Arya Dita Utama.
Melaporkan langsung dari depan gedung DPR.
Selamat kembali bertugas.